Presiden Joko Widodo memimpin upacara hari ulang tahun ke-77 TNI di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Turut mendampingi Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto,
Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa.
Serta para kepala staf TNI darat, laut maupun udara.
Selain memberikan selamat ulang tahun bagi seluruh prajurit TNI di tanah air.
Presiden Joko Widodo sebagai panglima tertinggi menekankan dunia saat ini dalam kondisi sulit.
Yang membutuhkan kerjasama seluruh pihak, termasuk kolaborasi TNI dan seluruh masyarakat.
Ancaman, tantangan geopolitik global sekarang ini harus kita hati-hati, harus kita waspadai.
Sehingga kesiapan dalam menghadapi setiap tantangan dan perubahan-perubahan apa pun yang terjadi.
Geopolitik global, saya tadi menyampaikan TNI harus siap.
Presiden Jokowi juga turut menyapa para prajurit TNI yang berada di 4 titik pos lintas batas negara.
Yakni di PLBN Entikong di Kalimantan Barat, PLBN Sangihe Talaud di Sulawesi Utara,
PLBN Sota di Merauke, dan PLBN Motain di Nusa Tenggara Timur.
Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa.
Mengucapkan terima kasih pada seluruh masyarakat Indonesia.
Atas segala kekurangan kelebihan TNI, TNI selalu didukung oleh masyarakat.
Segala alutsista yang kami miliki, kekurangan kelebihan, pos-pos operasi yang tadi juga sempat disapa oleh Bapak Presiden.
Dengan segala kekurangannya.
Jadi itulah kami dan kami mengucapkan terima kasih.
Karena sejauh ini kami sudah didukung penuh.
Oleh pemerintah, oleh DPR, kemudian juga oleh masyarakat Indonesia semuanya.
Dalam momentum HUT TNI ini, para prajurit TNI melakukan sejumlah aksi udara di langit Istana Merdeka Jakarta.
Berupa flypass pesawat F-16, helikopter yang membawa bendera raksasa merah putih.
Serta pertunjukan akrobat pesawat Jupiter.
Para prajurit TNI juga melakukan defile pasukan dan puluhan kendaraan tempur.
Serta alutsista di depan Istana Merdeka.
Tika Beremau, Fikri Adin, Jakarta.